Sambil membawa spanduk, Rosita Urbinas, ibu George Rumbino alias Riko,
Berteriak sambil menangis, meminta keadilan dari polisi yang dituding telah menyiksa dan menembak anaknya.
Yang ditahan di tahanan Mapolresta Sorong.
Rosina mengaku ia sendiri yang menyerahkan anaknya ke polisi.
Saat polisi hendak menangkapnya karena diduga terlibat beberapa tindak kejahatan di wilayah Sorong.
Namun belum sampai 24 jam, anaknya dikembalikan dalam kondisi sudah tidak bernyawa pada Jumat pagi 28 Agustus 2020 lalu.
Dengan sekujur tubuh penuh bekas penganiayaan.
Musisi Edo Kondologit yang kini telah menjadi seorang politikus juga terlihat di antara warga dan keluarga korban.
Edo yang memiliki hubungan ipar dengan korban menuding penganiayaan terhadap warga yang melakukan tindak kriminal.
Kerap terjadi di Mapolresta Sorong dan tempat lain.
Edo meminta praktek seperti ini harus segera dihentikan.
Anak-anak yang masuk ke sini tidak diproses dengan baik, pulang kepalanya sudah hancur-hancuran, geger otak. Di mana keadilan itu? Jadi terlalu banyak tipu-tipu. Makanya kita minta.
di mana keadilan itu jadi terlalu baik ikuti

keadilan harus diganggar dengan benar

jangan siang dimarah
Betul. Betul.
biar ngajakin kita masih begini
Kosong! Tos tahu, tos baku tahu.
Hingga Senin siang, Propam Polda Papua Barat.
Memeriksa sejumlah anggota polisi di Polresta Sorong sehari setelah kejadian tersebut.
Di antaranya penjaga ruang tahanan dan barang bukti.
Menurut Kapolresta Sorong AKBP Arinyoto Setiawan,
Pemeriksaan akan terus dikembangkan ke saksi-saksi lainnya.
Tahap pertama dari anggota Tahti, ya.
Tahti itu tahanan.
Tahanan itu yang pengawas tahanan sudah kita.
H+1 sudah kita periksa. Ya.
Ya, berikutnya nanti akan mengembang ke saksi-saksi yang lain.
Ya, kalau saksi-saksi yang lain memang melibatkan.
Banyak itu kita periksa.
Saya juga nggak akan tutup-tutupi.
Saya bukan buat apa, saya kepentingan kan.
Daripada saya pelihara-pelihara polisi rusak begitu.
Kapolresta mengakui anggotanya menembak kedua kaki korban.
Karena melawan petugas dan hendak melarikan diri.
Dengan cara memecahkan pintu kaca di salah satu ruangan di Mapolresta Sorong.
Jersey Allen, Sorong, Papua Barat.